Akibat anjloknya harga telur ayam, ribuan peternak ayam di Kota Blitar terancam gulung tikar.
Para peternak kesulitan bertahan karena harga pakan yang juga terus melambung tinggi.
Untuk menutupi biaya produksi, sebagian peternak terpaksa menjual ayam mereka.
Anjloknya harga telur berdampak langsung pada peternak ayam petelur di Blitar.
Mereka terancam bangkrut akibat tidak mampu untuk menutupi biaya produksi.
Saat ini harga telur terus turun menjadi Rp13.700 per kilogramnya dari harga normal Rp16.000 per kilogramnya.
Peternak terpaksa harus memutar otak demi mempertahankan usahanya, antara lain dengan mengafkir ayamnya lebih dini.
Kalau ayam masih ada, yang tua ya dikurangi untuk penumpang yang masih produktif.
Nanti kalau sudah titik akhir ya mungkin utang bank lah kalau masih dipercaya.
Turunnya harga telur.
Disebabkan beberapa perusahaan pengembang unggas sengaja menjual telur breeding atau telur peranakan ke pasaran.
Serta banyaknya perusahaan pakan ternak besar memilih memelihara ayam besar-besaran.
Jika kondisi ini terus dibiarkan, dalam jangka waktu 2 bulan ke depan,
Ada sekitar lebih dari 5.000 peternak di Blitar akan benar-benar gulung tikar.
Kalau dibiarkan tidak ada 2 bulan mungkin sudah banyak yang bangkrut.
Karena saat ini harga telur hanya 13.
Kemudian harga pakan sekitar 5.000.
Sehingga BEP-nya itu 16.000.
Anjloknya harga telur ini juga berdampak pada sepinya pembeli.
Kabupaten Blitar merupakan sentra peternakan ayam petelur di Indonesia.
Dengan populasi ternak mencapai sekitar 15